Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Bentar lagi dokternya datang kok periksa kamu ya.
Saya nggak perlu khawatir.
Aku di sini kok nemenin kamu.
Aku gak akan tinggalin kamu sayang, walau cuma sedetik.
Mana yang harus aku percaya?
Mas Yuda yang terlihat.
Juga membuat murid-murid lain jadi iri, Bu.
Terima kasih untuk masukannya, Bu.
Tapi saya perlu jelaskan.
Kalau saya itu tidak pernah mengistimewakan salah satu murid.
Kalau.
Dilihat dekat dengan indah.
Saya rasa itu masih dalam batas yang wajar.
Kami hanya sekedar mengingatkan ibu aja kok.
Bu Tari, kalau boleh saya sarankan.
Lebih baik ibu jaga jarak.
Supaya tidak timbul masalah, Bu.
Kami permisi ya.
dia ada di sana
Tapi entah kenapa.
Aku memang senang berada di dekat Ilham dan juga Indah.
Sikap mereka berdua sangat baik dan menyenangkan.
Itu kan Kak.
Kenapa dia sendirian ya?
Ngapain sih kalian?
Kak Iman, Kak Iman jangan marah kayak gitu dong.
Kita kan nyamperin Kak Iman karena Kak Iman lagi sendirian di sini.
Gue sebel sama kalian. Pasti kalian kan yang udah ngasih tahu ke teman-teman yang lain.
Kalau gue tuh nangis karena salah angkot.
Astagfirullahaladzim, Roman kamu gak boleh suuzon kayak begitu.
Aku gak pernah kok bilang sama temen-temen soal kamu.
Indah juga nggak bilangin kok ke temen-temennya kalau kamu itu waktu itu nangis.
Iya, Kak Iman, Ina gak ngasih tahu siapa-siapa kok.
Buktinya teman-teman pada ngeledekin gue.
Emang ya, kalian berdua emang selalu bikin gue malu.
Gue makin sebel sama kalian.
Gue gak mau berteman sama kalian.
Kak, Indah bingung deh sama Kak Iman.
Kemarin Kak Iman cuma nangis.
Terus Indah suruh diam.
Ina gak pernah ngeledekin Kak Iman kok.
Apalagi Indah nggak pernah kasih tahu ke teman-teman.
Indah, sekarang Kak Iman cuma salah paham.
Ya, dan juga lagi marah.
Jadi nanti kita deketin lagi kalau dia udah gak marah sama kita.
Oh iya, udah mau masuk nih.
Mendingan kakak anterin kamu ke kelas ya.
Yaudah, yuk cepet yuk.
Si Iman masa udah gede masih nangis ya?
Eh, itu dia orangnya.
Kita ledekin gini, jangan-jangan dia nangis juga.
Kalau emang kamu nggak cengeng, nggak usah nangis dong.
Setuju tuh.
Kalian semua bisa diem gak sih?
Loh, kok kamu marah-marah sih?
Kalau emang kamu pas nyasar sama Indah juga nangis.
Ya udah, jelasin ke kita dong.
Jangan marah-marah sama kita, ya nggak?
Iya, jangan-jangan dia emang nangis beneran lagi.
Kalian jangan ketawain Iman.
Itu nggak baik.
Ya. Man, man.
Man, mendingan sekarang kamu jelasin aja ke mereka.
Supaya mereka gak ngeledekin kamu lagi.
Kalau kamu kabur, nanti bagi mereka kamu itu seperti pengecut.
Kamu jelasin sama mereka. Ya.
Ilham sebenarnya baik juga sih sama gue.
Mau belain gue.
Tapi gue masih sebel.
Males temenan sama dia.
Yaudah sekarang kita minta maaf ya sama Iman.
Man, aku minta maaf kalau aku udah salah.
Yaudah, kita main bareng lagi ya.
Gua gak mau lagi main bareng sama kalian.
Deketin Iman.
Udah, masuk yuk.
Sayang, sebentar lagi dokternya datang ke periksa kamu ya.
Saya nggak perlu khawatir.
Aku di sini kok nemenin kamu.
Walau cuma sedetik.
Terlihat baik dan setia.
Tolong jangan siksa aku dengan air matamu.
Aku gak kuat lihat keadaanmu seperti ini.
Kalau aku boleh memilih.
Biar aku yang menggantikan posisimu.
Biar aku yang sakit.
Maaf, Pak, sebaiknya Bapak tunggu di luar.
Supaya dokter bisa memeriksa.
Enggak, suster.
Sudah biar, dok.
Biar saya temenin istri saya di sini ya, Dok.
Bapak silahkan nunggu istri di sini.
Tapi tolong patuhi prosedur yang ada.
Sekarang saya mau memeriksa istri Anda.
Silahkan Bapak tunggu sebelah sini.
Aku tunggu di sini.

biar saya kembali ke rumah
Iya, Dok.

Tolong lakukan yang terbaik.
Aku gak sanggup nahan semua ini.
Lebih baik aku ceritain semua bukti yang aku dapat dari Mas Raffi.
Supaya Mas Yuda bisa jelasin semuanya.
Maaf sudah nunggu.
Ya, silahkan duduk.
Tadi saya langsung sidak sama semua karyawan saya.
Karena saya curiga ada yang menyalahgunakan sidik jari saya untuk masalah ini.
Maaf, Pak, saya ada sedikit bingung di sini.
Saat Bu Rianti mengajukan pisah harta warisan.
Dia meminta saya untuk berpegang pada poin di mana Ibu Rianti tertulis jelas sebagai ahli waris penuh perusahaan ini, Pak.
Ya, itu memang jelas.
Karena harta warisan dari orang tua saya terbagi atas perusahaan dan juga pabrik.
Rianti yang memegang perusahaan, saya pegang pabrik.
Bu Rianti tetap meminta saya melanjutkan ini walaupun Pak Raffi tidak menyetujuinya.
Tapi anehnya Pak Yuda menyerap.
Sidik jari Pak Raffi untuk mengesahkan semuanya.
Pak Yuda bilang sidik jari itu diserahkan langsung oleh Bu Rianti, Pak.
Sekarang malah Pak Raffi bilang ada yang memanfaatkan sidik jari Bapak.
Saya sama sekali nggak pernah kasih sidik jari saya ke Rianti, Bu.
Terakhir saya pakai sidik jari saya.
Waktu pengesahan berkas pabrik.
Kalau memang sekarang sampai ke Bu Rosa.
Berarti Yuda yang sudah memanipulasi semuanya, Bu.
Dan saya curiga ini ada karyawan saya yang membantu dia.
Untuk menghindari kesalahpahaman ini,
Lebih baik saya mengundurkan diri sebagai notaris yang mengurus ini, Pak.
Bu Rosa, jangan dulu. Saya mohon.
Saya mohon sama Bu Rosa untuk menyelesaikan kasus ini sampai selesai.
Karena saya yakin nanti dari situ kelihatan siapa yang salah dan siapa yang benar, Bu.
Pak Jarwo. Emangnya mama sakit apa sih, Pak Jarwo?
Pacar mah nggak ngerti kalau soal itu mah Gilang.
Pak Jarwo cuma disuruh sama Papa Yuda jemput Gilang.
Langsung diantar ke rumah sakit.
Kasian ya Pak Jarwo, Mama.
Pasti mama kepikiran deh soal papa yang ninggalin rumah.
Kenapa sih mama itu nggak satu aja gitu sama papa?
Kenapa harus pisah gini?
Gilang gak usah mikirin itu, nanti pusing sendiri.
Itu mah udah urusan orang tua, biarin aja.
Habisnya sekarang Gilang sedih, Pak Jarwo.